Banget ya.
Tinggal tanpa ada gangguan dari Adriana.
Mendingan belajar dulu aja.
Belajar bentar, terus langsung tidur.
Lepasin gak lu?
Ngapain lu berhenti di situ?
Udah sono, cabut lo.
Mbak. Kamu. Mbak, tenang, tenang.
Saya bukan komplotan mereka kok.
Udah aman kok, Mbak.
Saya orang baik, Mbak.
Makasih ya, Mas, udah nolongin saya.
Iya, tadi tuh.
Ban mobil saya kempes.
Terus begitu saya keluar.
Saya langsung diserang sama dua cowok tadi.
Ya emang sekarang modusnya kayak gitu, Mbak.
Lain kali emang kalau bannya kempes.
Mendingan Mbak tuh.
Cari yang tempat rame aja.
Yang ada warung.
Pokoknya ada pemukiman orang di situ.
Soalnya sekarang emang.
Daerah sini emang rawan sih, Mbak.
Iya sih ya.
Sepi banget juga.
Jakarta serem ya, Mas?
Jakarta tuh gak serem.
Jakarta mah baik baik aja.
Ya selama kita juga bisa jaga diri.
Ya ini buktinya saya nggak kenapa-napa.
Ya iyalah Mas, gak apa-apa.
Kan Mas tadi bisa bela diri.
Ya kalau emang mau aman sih.
Bela diri penting, Mbak.
Mending belajar aja.
Iya juga sih.
Tapi sekali lagi beneran makasih ya, Mas.
Udah bantuin saya.
kalau gitu saya dulu aja mbak ya
Mau minta tolong lagi boleh nggak?
Ban mobilnya ya?
Ada serep nggak?
Ada sih, tapi yang kempes dua.
Ban serepnya cuma satu.
Mas ada kenalan orang bengkel nggak?
Coba bentar ya, Mbak.
Mas orang bengkel ya?
Emang muka saya kayak tukang bengkel?
Enggak sih, saya nanya aja.
Ah, iya boleh, Mas.
Soalnya saya juga baru balik sih dari luar.
Jadi belum tahu banyak soal Jakarta.
Bentar ya, Mbak ya.
Udah, Mbak, udah saya panggil.
Kita tunggu aja ya.
Mbak kan nggak mungkin sendirian di sini.
Saya tungguin juga.
Udah mau nolongin saya sampai segitunya.
Tapi jangan manggil Mas lah.
Oh iya Mas, jangan panggil saya Mbak juga ya.
Surti tolong tutup pintunya.
Reva kangen banget deh Pi sama suasana apartemen ini.
Ya.
Terus Surti teh tidur di mana?
Kamar Surti yang mana?
Oh.
Bi Surti baru pertama kali kan ke sini.
Oh, di sana aja, Bi.
Yaudah kalau gitu Surti permisi dulu ya.
Eh, Bi, Bi, sebentar.
Koper aku.
Ya Tuan, permisi Surti ya.
enggak mau na aja papi

Kamu istirahat dulu.
UN-nya dalam kondisi yang fit.
Reva sih rencananya mau belajar dulu pi bentar.
Baru habis itu langsung tidur.

Udah, tapi jangan kemalaman ya.
Tapi yang sabar ya.
Apa pun yang terjadi.
Reva pasti akan selalu di samping papi.
Terima kasih, sayang.
terima kasih sayang
terima kasih sayang
enak banget ya
Enak banget ya.
Tinggal tanpa ada gangguan dari Adriana.
Mendingan belajar dulu.
Aja.
Belajar bentar, terus langsung tidur.

Aden teh lagi puasa.
Tadi sahurnya teh bareng sama bibi.
tadi sawurnya teh bareng sama bibi
Ya soalnya kan bibi.
Terus Boy juga mikir nanti kalau pas.
Buka puasa kan makanannya tuh.
Pasti enak sama bibi.
Ini jadi nggak enak nih makannya ada Boy.
Minum juga jadi gak enak.
Den Boy, ini susunya udah Sri buatin.
Eh, ari kamu teh kumaha, Sri? Kapan Aden teh lagi puasa? Kamu juga tahu tadi sahur kan?
Aduh, ya Allah. Maaf ya, Den Boy. Iya, aduh, Sri lupa kalau Den Boy lagi puasa ya.
Maaf ya Den Boy ya. Nggak apa-apa, Sri. Ya udah kalau gitu Boy berangkat ya. Mohon doanya.